Dewan Perwakilan Rakyat memastikan belum menerima draft rancangan Undang-Undang Omnibus Law dari pemerintah.
Hal itu dikatakan Ketua DPR RI Puan Maharani di gedung DPR pada Selasa.
Puan menambahkan nantinya Omnibus Law yang diinisiasi pemerintah akan masuk dalam prolegnas dan akan masuk ke dalam komisi terkait untuk pembahasan secara detailnya.
Oleh karena itu, Puan juga berharap agar draft tersebut bisa lebih cepat diterima oleh DPR RI.
Sampai saat ini belum ada draft yang disampaikan oleh pemerintah terkait Omnibus Law.
Hanya saya nantinya itu kalau memang draft tersebut sudah sampai di DPR, tentu saja saya akan meminta kepada komisi terkait untuk bisa mensosialisasikan dan kemudian menerima masukan dari pihak-pihak yang kemudian sekarang ini merasa bahwa hak-hak terkait dengan mereka itu tidak nantinya akan dirugikan.
Sementara terkait Omnibus Law, ekonom Faisal Basri menyayangkan Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja yang sangat berpihak pada pengusaha bakal merugikan kaum buruh.
Walau Faisal setuju dengan langkah Presiden Joko Widodo dalam mendorong investasi, namun menyayangkan harus merevisi undang-undang terkait tenaga kerja.
Padahal sejumlah insentif untuk mendorong investasi sudah dikeluarkan pemerintah.
Diskusikan. Namun ada satu yang saya yakin, cukup yakin dari proses gitu ya, dari prosesnya kenapa sampai omnibus ini.
Ya, diametral, pokoknya ini untuk memuluskan investasi, segala hambatan, hambatan pertimbangan lingkungan, hambatan pertimbangan pemerintah daerah, hambatan buruh itu akan dijinakan.
Logikanya gitu. Jadi zero sum game ini, zero sum game yang untung pengusaha at the cost of yang tiga komponen tadi.
Adapun sebelumnya pemerintah tengah menginisiasi 4 Omnibus Law. Kita lagi, satu lagi. Ya.
RUU Kefarmasian, RUU Cipta Lapangan Kerja, RUU Fasilitas Perpajakan untuk Penguatan Perekonomian, dan RUU Ibu Kota Negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.